Buatan murah sama air mata lo.
Tapi Mpok tetap pindah kuliah ke Jogja.
Pok, ntar Jang. Iya.
Pok, buka, Pok. Pok. Kunci lagi, Pok.
Pok, Pok Juju, Pok.
aku belum men gerak
menguat hari ini
Pok, Pok Juju, Nya sama Babe ngajakin makan malam tuh, Pok.
Nyak, Babe, Pok Juju kagak mau keluar tuh dari kamarnya.
Apaan sih anak lagi ya?
Eh, yuk, yuk, bangun, gak mau makan lo.
Yuk, buruan keluar makan, ntar lu sakit lagi.
Iya, Pok. Kalau ada masalah, cerita sama kita-kita.
Siapa tahu aja gue sama Nyak sama Babe bisa ngebantu.
Eh, Ricky, Bang Jack.
Garut.
Mampus tuh Rendra tuh.
Udah dong, Nyak. Fatime.
Jangan pada sedih lagi.
Ini emang udah nasib ayah.
Mungkin emang si Rendra bukan jodoh.
Sama Fatima jangan sedih dong.
Ngitung dia aja juga udah kagak.
Sedih, lu yang nangis. Buatan murah.
Kamu mau menikah?
Papa lihat kok wajah kamu.
Seperti orang baru melayat orang meninggal.
Ini, Pok, petenya.
Gue juga udah bawa bekal banyak.
Udah deh, Pok. Buat nambah-nambahin aja.
Makasih ya, Be.
Lo jaga diri lo baik-baik ya. Hati-hati ya, Pok.
Permisi Pak, mau nanya.
Bis yang ke Jogja udah berangkat belum ya?
Baru aja berangkat.
Nanti ada lagi jam 4 sore.
Itu juga kalau mau.
Juju. Juju. Juju.
Bis ke Jogja udah berangkat, gue sempet takut tau gak?
Iya, kagak jauh dari terminal. Penumpangnya pada kagak tahan sama bau pete gue.
Ya udah, terpaksa deh gue turun lagi.
Untung aja lu bawa pete ya, Ju.
Kalau enggak kan sekarang pasti lu bakal berangkat ke Jogja.
Dan gue bakal kehilangan lo untuk selamanya.
Ren, lo kenapa gak jadi kawin?
Gue gak jadi kawin.
Gue nggak jadi kawin karena cewek yang mau gue kawinin itu nggak bawa pete kayak lo.
Jadi gue gak nafsu.